Ini Tante, semua barang-barang ini untuk Kava.
Mama mimpi, Fadil.
Mama mimpi Edo merebut Kava dari gendongan Mama.
Masya Allah, Mama.
Papa kirain ada apa, tiba-tiba bangun tidur terus lari keluar.
Papa pikir ada apa?
Papa nggak takut Kava diculik sama Edo?
Kalau beneran pasti Papa bertindak dong.
Siapa yang mau cucunya diambil orang?
Udah lah, Ma, udah.
Ya, udah, cuma mimpi.
Ma, mimpi kan cuma bunga tidur, Ma.
Mama jangan sampai terpengaruh.
Nanti mama sulit membedakan.
Mana yang mimpi, mana yang kenyataan.
Ya tapi setidaknya dengan mama mimpi begitu kan kita bisa lebih waspada.
Siapa tahu memang Kak Edo punya rencana buruk sama kamu.
Apa?
Jangan sampai itu terjadi, Ana.
Dan kalau sampai
Edo berani nekat lagi.
Aku pasti nggak akan melepaskan dia.
Aduh, aduh, aduh, aduh. Udah deh ya.
Ini tuh cuma mimpi, nggak perlu dibahas sampai kayak gini deh.
Pakai nuduh-nuduh Edo sebagai penculik lagi.
Kamu nggak usah dibelain Edo terus.
Edo tuh nggak pantas dibela.
Kenapa sih ini lagi, ini lagi yang disalahin?
Semua kegilaan Edo ini akan berakhir setelah 2 minggu lagi.
Nggak akan, Ma.
Mama terlalu gegabah.
Edo itu sudah hampir mencelakakan Kava.
Kok Mama malah memberikan dia kesempatan sekali lagi pada Edo?
Tante nggak boleh memberikan rambut Kava, Tante.
Karena Kamila melarang Tante.
Kamila melarang tante melakukan.
Haris berangkat dulu ya.
Haris, kamu harus sarapan dulu.
Nggak boleh nggak.
Soalnya udah berapa hari kamu nggak sarapan.
Kalau satupun makanan ini nggak ada yang boleh aku makan.
yang boleh aku makan
Emang kalau diliatin aja.
Kamu jadi kenyang.
Ibu nggak mau denger lagi ya.
Kamu ambruk gara-gara kecapean.
Dan lupa makan.
Atau kalau perlu ibu suapin.
Nggak usah, Bu.
Kayak Haris anak kecil aja.
Habis kamu juga.
Disuruh makan aja susah.
Nanti Haris akan sarapan.
Tapi di kantor.
Karena Haris ditungguin sama klien.
Biar nanti meetingnya sambil Haris makan juga.
Ibu mau tanya sama dia.
Kamu benar-benar makan apa enggak?
Haris pergi dulu ya, Bu.
Sampai kapan Papi menyembunyikan penyakit Papi dari Eyang?
Dan apa sebenarnya penyakit papi?
Jangan-jangan benar dugaan aku.
Kalau Papi menderita gagal ginjal.
Jadi benar kan, Kak?
Ini semua makanan untuk penderita gagal ginjal.
Ini semuanya Mila titipin untuk Papa ya, Kak.
Selama Edo masih bolak-balik ke rumah ini.
Mila benar-benar belum bisa tenang, Kak.
Ngerti kok, Mila.
Nanti sebelum aku ke klinik,
Aku akan mampir dulu ke kantornya Pak Haris.
Dan aku akan pastikan Pak Haris makan semua ini.
Mudah-mudahan aja Papa suka ya, Kak.
Papa kamu pasti suka.
Kamu mau buang?
Barang-barang sampah ini?
Mak, Edo beli barang-barang ini kan buat Eka.
Ya, Edo sekarang mau ngasih ini ke Eka.
Daripada di sini berdebu.
Nanti kalau pas Eka ke sini ya Edo balikin lagi.
Yaudah, Edo masukin dulu ke mobil.
Mama siap-siap dulu ya.
Mama suruh siap-siap, emangnya mau ngapain, Dok?
Kok mau ngapain?
Mama nggak mau nengok cucu mama?
Anak itu cucu Mama.
Mama nggak pernah akan anggap anak itu sebagai cucu Mama.
Tapi kalau emang terbukti itu anaknya Edo, artinya apa?
Tapi yang pasti, Mama tidak akan pernah menganggap anak itu cucu Mama.
Dan Mama nggak mau kalau dia tinggal di rumah ini.
Satu hal lagi ya.
Mama minta setelah
kamu harus menikah dengan indi
nikah sama indi

selama ini hidup kamu itu nggak pernah berkembang

edo memang ini adalah kebencian kamu
kamu bisa berpikirin camilla terus
kamu bisa berpikirin camilla terus
kamu bisa berpikirin camilla terus
Selalu mikirin Kamila.
Coba kamu pikir.
Selama ini hidup kamu itu nggak pernah berkembang.
Dan Mama yakin ijazah S1 kamu itu hanya akan jadi pajangan karena kamu tuh mikirin Kamila terus.
Edo, memang itu yang kamu
sayangi hidup kamu edo

Sayangi hidup kamu, Edo. Jangan sia.
Mama tenang aja ya.
Tanpa Mama ngomong kayak gitu, Edo tuh udah mengatur hidup Edo untuk menjadi orang yang lebih baik.
Dan ide Edo tentang anaknya Kamila dan Kamila itu bukan menjadi penghambat Edo, mah, tapi malah.
Jadi penyemangat Edo.
Kalau Mama mau hidup Edo berkembang, biarin Edo milikin anak itu.
Setelah semua ini terbukti, Ma, Edo akan mengambil dia dan merubah nama dia menjadi Eka.
Dan setelah itu, Edo akan meniti hidup Edo menjadi orang yang profesional buat Mama.
Dan sekaligus menjadi ayah yang sukses buat Eka.
Kalau gitu sekarang Edo pergi dulu.
Edo mesti bawa ini ke rumah Eka sekarang.
Edo, Edo, dengar dulu, Mama belum selesai ngomong, Edo.
Buat apa ini barang-barangnya semuanya?
Ini Tante, semua barang-barang ini untuk Kava.
Ada piring cantik.
Ada selimut buat
Kava. Dan.
Ada kuda-kudaan buat Kava.
Yang bener aja kamu, Edo.
Kava itu kan masih kecil.
Keluar dari inkubator aja nggak boleh.
Apa aja pasti dibelikan.
Kamu nggak usah sok percaya diri deh, Edo.
Karena hari ini hari kamu terakhir ketemu dengan Kava.
Dan saya harap besok kamu tidak usah datang ke sini lagi.
Apalagi bawa barang rongsokan seperti ini.
Tante tuh udah sepakat sama saya.
Kalau saya bisa ketemu Kava 5 menit setiap harinya sampai tes DNA itu ulang dilaksanakan.
Dan sekarang saya salah apa?
Saya nggak berbuat macam-macam.
Memang kamu nggak berbuat macam-macam ya?
Tapi mulai sekarang lebih baik.
Kamu batalkan niat kamu untuk tes DNA.
Kenapa lagi sih, Tante?
Karena tes DNA ulang itu nggak akan pernah terjadi.
tidak akan pernah terjadi
Tante nggak bisa mengubah seenaknya keputusan Tante.
Namanya nggak konsekuen, Tante.
Kenapa kamu marah-marah sama Tante Ambar?
Aku nggak akan marah kalau Tante Ambar bisa konsekuen sama keputusannya.
Ini bukan keputusan saya, Edo.
Tapi ini keputusannya Kamila sebagai ibunya Kava.
Jadi tolong kamu hargai keputusannya Kamila.
Dan masa bodoh sama keputusan siapa pun.
Kalian berdua udah sepakat sama aku.
Aku bisa ketemu Kava dan sudah mengizinkan untuk tes DNA ulang.
Dan itu akan tetap dilaksanakan.
Kalian mesti tepatin.
Edo, aku mau bicara berdua sama kamu. Mila.
Tante, Mila harus menyelesaikan urusan ini berdua sama Edo.
Tante tenang aja, Tante.
Tante tenang ya, Tante.
Tolong jagain Kava ya, Tante.
Mila titip Kava sebentar aja.
Mila, Mila, Mila, berhenti, berhenti, berhenti.
Sekarang tolong kamu jelasin sama aku.
Kenapa kamu batalin tes DNA ini?
Kamu emang dari dulu tuh sama ya.
Selalu berbuat seenaknya.
Sama sekali nggak mikirin perasaan aku ya.
Kamu tahu kan aku tuh ngarepin anak kamu untuk jadi anak aku.
Dan setelah segala macam persiapan yang udah aku lakuin.
Dengan seenaknya kamu batalin tes DNA ini.
Kamu tuh sama sekali nggak mikirin perasaan aku, tau nggak?
kamu tuh pasti takut
Ah.
kamu tuh pasti takut
kamu tuh pasti takut
Kamu tuh pasti takut kan?
Kalau emang terbukti anak kamu itu emang anak aku juga, ya kan?
Kamu pasti takut kan?
Kalau mau terbukti, akulah ayah dari anak kamu.
Dan kamu takut kebohongan kamu akan diketahui sama semua orang, ya kan?
Edo cukup, Do, cukup.
Mila, buat apa sih kamu takut?
Kalau emang terbukti itu anak aku.
Kamu akan aku bawa pergi dari sini.
Dan kamu sama aku bisa hidup bahagia.
Dan gak akan ada lagi yang ganggu kita.
Edo, cukup, Do.
Kalau memang kamu mau tahu kenapa aku membatalkan.
Itu karena hasilnya pun akan sama, Dok.
Kamu bukan papanya Kava.
Apa sih, Mil?
Alasan kamu tuh sama sekali nggak masuk akal.
Kamu tuh mesti biarin aku sama anak kamu tuh tes DNA.
Kalau emang nggak terbukti itu anak aku.
Ya udah, yang penting aku tahu kebenarannya.

Kamu batalin tes DNA itu.
Aku tahu kamu tuh cuma menghindari kebohongan kamu, ya.
Dok. Aku bukannya takut, Dok.
Tapi aku nggak mau kalau masalah ini bertambah keruh.
Kamu tuh aneh-aneh aja.
Tes DNA itu ada untuk menunjukkan kebenaran.
Bukannya bikin masalah tambah keruh.
Tes DNA itu ada untuk membantu kamu menghilangkan masalah kamu yang itu.
Edo, cukup, Do.
Sekarang aku minta sama kamu, tolong tinggalkan aku sendiri.
Aku nggak mau pergi sebelum aku ketemu Kava.
Tapi aku tidak mengizinkan kamu untuk ketemu sama Kava.
kalau gitu aku makin
Bisa.
aku nggak mengizinkan kamu eh duk
Enggak, Nafa itu anak aku mau.
mising eh duk
Kamila bilang jangan.
Ini lagi pahlawan kesiangan.
Lo yang bukan siapa-siapa di sini dan kedatangan lo.
Udah membuat anggota keluarga sini nggak nyaman.
Dan kalau gue mau.
Gue bisa telepon polisi sekarang untuk menangkap lo.
Mau begitu?
Jadi sebelum gue telepon kantor polisi,
Lebih baik lo segera pergi.
Untuk kali ini kalian berdua menang.
Tapi jangan salahin gue kalau gue nempuh jalur hukum.
gimana mau buat masa ini
gue bersama di situ

Aku
aka hidupnya dengan juara barusan barusan berbahaya
saya hail rentual kersawfolo